Kiprahnya bermula ketika menjadi wakil Ahok di tahun 2004.
Manis pahitnya memimpin Jakarta turut dirasakan demi Jakarta yang lebih baik.
Bagaimana kesan Djarot Saiful Hidayat selama memimpin ibu kota Jakarta?
Alhamdulillah ya, alhamdulillah sudah bisa melaksanakan tugas dan kewajiban dengan semaksimal mungkin.
Jangan lewatkan special interview Gubernur Djarot, Minggu 15 Oktober jam 9 malam di CNN Indonesia.